Terima kasih Anda masih bersama kami.
Pesawat Super Hercules pesanan Menteri Pertahanan.
Prabowo Subianto telah tiba di Indonesia.
Unit kedua pesawat C-130J Super Hercules.
Mendarat dengan mulus di Bandara Halim Perdana Kusuma Selasa sore.
Pesawat ini memulai perjalanannya sejak 22 Juni lalu.
Dari Atlanta, Amerika Serikat.
Dan melakukan beberapa kali pemberhentian.
Seperti di Hawaii, Kepulauan Marshall, dan Kepulauan Guam.
Pesawat ini diawaki 5 kru pabrik asalnya Lockheed Martin.
Pesawat yang dibeli Kemenhan ini merupakan seri terbaru dari variannya.
Pesawat ini mampu membawa total beban 20 ton.
Pesawat ini diperkuat dengan 4 mesin milik Rolls Royce.
Yang dapat menghasilkan kecepatan maksimal 660 km per jam.
Ini pesawat kedua karena pesawat yang pertama sudah diresmikan oleh
Bapak Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo.
Ini yang kedua, rencana nanti penyerahannya secara resmi akan dilakukan oleh
Bapak Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Kepada Kepala Staf Angkatan Udara beberapa hari ke depan.